Kelihatan yang itu loh, yang apa tuh? Tower apa itu? Ini kelihatan itu. Yang Oh, bukan pom bensin. Tadi Bukan tower itu, bener itu. Itu loh, tower itu loh backgroundnya.
Ndang foto, Dek. Mau sih, wes kita video. Saya tak video dulu, baru nanti.
pak ini hasilnya
Bahwa tadi malam sekitar pukul 21 sudah dilakukan penangkapan oleh Subdit Siber.
Ditkrimsus Polda Jatim terhadap terduga pelaku kebaya merah dua orang.
Antara lain seorang laki-laki yang berinisial ACS, kelahiran Surabaya.
Dan satu orang perempuan berinisial AH, kelahiran Malang.